Ucapan syukur tak henti terucap dari mulut Jumasih dan Omo Salma, pasangan suami istri.
Pembuat dan penjual opak asal Dusun Wesel, Desa Pakuberem, Kecamatan Kertajati, Majalengka, Jawa.
Barat. Sempat gagal berangkat di tahun 2021 lalu karena pandemi, pasangan suami istri ini akhirnya
Bisa berangkat ke Tanah Suci tahun ini. Senang Pisan. Naik haji. Nang 12 tahun. Nunggu 12 tahun. 10 tahun. 10.
Tahun lebih nunggunya. Jumasi sendiri dan suami telah berjualan opak sejak 30 tahun lalu yang hanya
Dijual di rumahnya saja. Pasangan suami istri ini rencananya akan berangkat pada 13 Juni 2000.
Meski telah dapat melunasi biaya.
Pemberangkatan haji, namun Jumasih dan suami hingga kini masih belum memiliki bekal untuk di
Tanah Suci. Setelah menanti sejak 2011, pasangan Budiono dan Komsiah, warga desa Meluweh, Ungaran
Timur, Kabupaten Semarang, akhirnya dapat berangkat menunaikan ibadah haji tahun ini. Pasangan suami
Istri ini merupakan penjual arang yang meneruskan usaha keluarganya sejak 1975. Dari hasil
Penjualan arang inilah Komsiah sedikit demi sedikit menabung untuk biaya menunaikan ibadah haji.
Itu ya lupa, pokoknya itu 20-an tahun lah, Bu. 20 tahun lebih. Iya, lebih. Ya sedikit-sedikit saya tabungan. Rencananya.
Sepasang pedagang arang ini masuk dalam kloter 16 wilayah Kabupaten Semarang akan.
Berangkat ke Tanah Suci pada hari Minggu esok. Tim Liputan CNN Indonesia.